Tenaga kesehatan di Rumah Sakit Umum Daerah Arifin Achmad Pekanbaru Riau terinfeksi COVID-19.
Belasan nakes ini dikonfirmasi positif setelah dilaksanakan tes swab pada 100 tenaga medis RSUD Senin lalu.
Dan mereka langsung menjalani perawatan.
Lantaran tenaga kesehatan yang terpapar adalah bagian administrasi.
Diduga asal penyebaran bukan melalui pasien rumah sakit, melainkan dari luar.
Masa kerjanya atau hari kerjanya itu kan 5 hari.
Ya bisa saja 5 hari itu setelah hari libur mereka kan ke mana-mana.
Jadi bisa saja berasal dari suatu tempat, bisa saja sudah berkontak dengan orang yang mungkin OTGJ atau gimana.
Sementara pada Kamis, penemuan 30 tenaga kesehatan yang positif COVID-19.
Berujung pada instalasi gawat darurat RSUD Ngudi Waluyo.
Di Kabupaten Blitar, Jawa Timur ditutup selama 5 hari.
Pihak RSUD mengatakan, untuk sementara pasien yang masuk IGD terpaksa akan dirujuk ke rumah sakit sekitar.
Diketahui 5 dokter, 14 perawat, dan 11 pegawai administrasi tertular dari komunitas sepeda internal RSUD Ngudi Waluyo.
Di Surabaya, tenaga medis kembali gugur setelah terpapar COVID-19.
Perawat RS Unair meninggal dunia setelah berjuang melawan COVID-19 selama 13 hari.
Di ruang isolasi Rumah Sakit UNAIR pada Kamis.
Almarhumah terpapar meski ditugaskan di lantai bebas penyakit menular.
Sebelum dibawa ke Pasuruan untuk dimakamkan, jenazah sempat disolati di halaman rumah sakit.
Dan sebenarnya beliau ini sudah kita posisikan di area yang hijau sebenarnya.
Jadi di RSUA di lantai 7.
Tapi ya kita sulit untuk menghindar daripada paparan SARS-CoV-2.
Tapi ya udahlah, enggak usah cari dari mana salahnya di mana, enggak usah.
Yang penting ya kita semua berharap bahwa beliau ini dipanggil dalam situasi yang baik dan husnul khotimah.
Dan kemudian kita tidak akan melupakan jasa beliau yang luar biasa.
Kini ratusan tenaga medis di Jawa Timur positif COVID-19.
Perawat di antaranya meninggal dunia.
Tim Liputan CNN Indonesia.